Sesuai dengan aturan pembatasan sosial berskala besar,
Mengumpulkan banyak orang dalam satu tempat adalah tindakan yang dilarang.
Termasuk menggelar sholat Idul Fitri berjamaah.
Sementara merujuk pada Fatwa Majelis Ulama Indonesia nomor 28 tahun 2020.
Hanya di wilayah zona hijau COVID-19 yang diperbolehkan menggelar sholat Idul Fitri berjamaah.
Untuk Kota Bekasi, ada 38 kelurahan yang dinyatakan sebagai zona hijau.
Dan bisa menggelar sholat Idul Fitri berjamaah.
Hal ini dinyatakan Wali Kota Bekasi, Rahmat Effendi.
Di Kota Bekasi saat ini ya sudah keluar dari posisi di mana kelurahan itu ada 38 kelurahan dinyatakan zona hijau.
Ukurannya dinyatakan zona hijau itu.
Kelurahan tersebut tidak ada lagi pasien ya yang dianggap positif maupun juga pasien positif yang dirawat di rumah sakit.
Jadi sudah clear.
Nah, oleh karena itu pemerintah Kota Bekasi melaksanakan ratas ya.
Rapat terbatas dengan MUI, dengan DMI, dengan kantor Kementerian Agama.
Memberikan kelonggaran kepada warganya.
Pertama, dapat melaksanakan sholat Id.
Ke-38 kelurahan yang masuk dalam zona hijau COVID-19.
Dan dapat menggelar sholat Idul Fitri berjamaah.
Di antaranya Kelurahan Teluk Pucung, Kelurahan Harapan Jaya, dan Kelurahan Bojong Menteng.
Ke-38 kelurahan tersebut tersebar di 12 kecamatan yang ada di Kota Bekasi.
Keputusan Pemkot Bekasi yang memperbolehkan sholat Idul Fitri disambut baik oleh warga.
Seperti yang dirasakan pengurus Masjid Jami An-Nur Kramat yang berada di Kelurahan Kranji, Bekasi Barat.
Ketua Dewan Kemakmuran Masjid An-Nur Kramat, Kamal Pasha, merasa bersyukur.
Dapat menggelar sholat Idul Fitri berjamaah di masjid yang sudah berusia 100 tahun ini.
Insya Allah sholat Id tahun ini 1440 berapa? 1441.
seribu empat ratus empat puluh jahat ini insya allah kita akan melaksanakan sholat id
Sebagaimana biasanya, tapi dengan keadaan kondisi seperti ini.
Kita akan mengikuti aturan-aturan daripada prosedur pemerintah atau prosedur kesehatan.
Insya Allah akan kami laksanakan, alhamdulillah.
Masjid Jami An-Nur ini berada di Kelurahan Kranji yang termasuk zona hijau daripada COVID-19 ini.
Sementara warga dari kelurahan yang berada di zona merah COVID-19.
Masih berharap mereka dapat menggelar sholat Idul Fitri berjamaah di masjid di lingkungan mereka.
Kalau syukur-syukur alhamdulillah mudah-mudahan kami berharap.
kami akan pertama kami sebenarnya sudah membuat suatu skenario kalau dibolehkan untuk
kalau dibolehkan untuk kalau dibolehkan untuk
kalau dibolehkan untuk kalau dibolehkan untuk

Kalau dibolehkan untuk.
Surat ini ada petugas kami yang untuk cek suhu.
Yang memakai masker, tidak masker tidak kami izinkan.
Dan juga untuk pengaturan SAP juga sudah kami atur.
Tetap, ini ada petugas-petugas yang kami siapkan juga.
Untuk dapat melaksanakan protap COVID-19 ini dengan sebaik-baiknya.
Kami juga mau ambil resiko, ngeri juga ya kalau sampai terjadi.
Data pada 20 Mei di Bekasi,
Secara kumulatif tercatat ada
Pasien dinyatakan sudah sembuh.
Tim CNN Indonesia, Bekasi, Jawa Barat.